Asal kau jangan bunuh aku. Serigala? Kamu kan sudah menjadi serigala. Mana punya harta sih? Hah? Saat tubuhku berubah jadi serigala, aku memindahkan hartaku di dalam gua ini.
Baiklah, aku turuti permintaanmu.
Kamu tidak apa-apa, Mai?
Kamu hebat, bisa melumpuhkan serigala ini.
Baiklah, Mai, kalau gitu. Bolehkah kita membantu membawa serigala itu, Mai?
Mending kalian semua pulang ya.
Biar saya yang bawa itu sendirian. Hah?
Yakin udah pulang gua nggak sana.
Serigala, sekarang tunjukkan tempat di mana hartamu berada.
ter iot nih
diberkahkerkan secara bloom ini

Untuk memilikinya, kamu harus berjanji dulu.
Bahwa kamu tidak akan pernah membunuhku.
Dan kamu harus juga melindungi nyawaku.
Sayang, sayang, kamu dapetin ini semua dari mana?
Umay dapat semua harta ini.
Karena Umay berhasil ngalahin tuh makhluk misterius.
Dan semua harta ini yang ngasih adalah.
Kalau yang ngasih mah nggak perlu tahu, Bu.
Yang penting kan hartanya udah di kita semua dong.
Bener juga sih.
Kalau misalnya ini barang-barang ini semua asli, asli semuanya.
Kita jadi orang kaya.
Kita punya uang banyak.
Kita nggak susah-susah lagi untuk cari makan.
Emangnya ada ya?
Orang yang mau ngasih emasnya sebanyak ini buat kita.
Kamu tuh anak kecil.
Gak usah kebanyakan ngomong.

Bisa diem gak?
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Tidak ada lagi yang akan ganggu tidur kita.
Ya, itu karena bantuan Umay.
Betul, betul.
makasih umai makasih umai
Selamat ya, Umay.
Kamu sudah berhasil membunuh serigala itu.
Saya sebagai RW di sini berterima kasih karena itu.
Kamu sudah menyelamatkan keamanan dan kenyamanan kampung ini.
Nih, ada hadiah buat kamu.
Sengaja. Woi, lu kira orang nggak jatuh apa?
Dilempar bola? Tapi kan kami udah minta maaf. Males sih ngomong sama kalian. Sudah, kembalikan bola saya. Mau bola? Nih.

Saya nggak salah. Kalau kamu tidak mau minta maaf, saya tidak akan.
Misterius itu. Tidak akan. Gak akan. Guru kan udah janji. Saya tidak akan mengangkat seorang anak menjadi pemimpin di perguruan ini.
Walaupun anak itu hebat, tapi yang penting dia harus bersikap rendah hati.
Gak bisa, gak bisa gitu.
Pagi, Bu.
Saya borong semua ayam-ayam ini, saya beli semuanya.
Cepetan bungkus, ya.
Tumben Bu Ratih gak pakai nawar.
Nggak jualan kue lagi, Bu?
Ibu, Mas, mulai sekarang, mulai hari ini saya udah nggak jualan kue lagi.
Ya, uang saya udah cukup untuk makan.
Sehari-hari sekarang ini.
Habis dapat warisan ya, Bu?
Iya, gitu deh. Kenapa bengong? Cepetan. Oh, bungkusin. Bungkus semuanya ya.
Semuanya ya, semuanya saya beli, semuanya.
Ya! Ya! Ya! Ya! Ya! Ya!
itu kakinya pas
wah kenapa kalian pada latihan tanpa saya
Itu kakinya.
Pas. Ya, pas. Terus. Ya, terus maju.
Saya. Gurunya tuh bukan Jaka.
Umay, tugas kamu mencari sosok misterius itu sudah selesai.
Sebaiknya kamu kembalikan tongkat ajaib merah itu ke tempat asalnya.
Apa guru pernah nyuruh aku untuk berjanji?
Guru dulu yang tepatin janjinya.
Baru saya tempatin.
Umay berhenti! Guru masih lemah.
Kamu nggak boleh balas guru kayak gini.
Jangan berisik lo ya. Iya.
Kalian semua lihat, guru kalian kalah sama saya.
Mulai hari ini, saya yang jadi pemimpin di padepokan ini.